Saudara, di momen libur panjang Lebaran, kawasan wisata Ancol hari ini ramai dipadati pengunjung.
Hingga pukul 10 pagi tadi, wisatawan tercatat meningkat sebanyak 17.500 pengunjung.
Sebelumnya di hari kedua Lebaran kemarin, jumlah pengunjung kawasan wisata Ancol tercatat mencapai 90 ribu pengunjung.
Jumlah pengunjung diperkirakan akan terus meningkat hingga akhir libur Lebaran pada Sabtu 13 April mendatang.
Pihak Ancol memprediksi jumlah pengunjung wisata Ancol di momen Lebaran tahun ini meningkat 10% dibanding tahun lalu.
Wahana favorit pengunjung di kawasan Ancol di antaranya adalah Pantai Ancol, Dufan, SeaWorld, dan Gelanggang Samudra.
Kami langsung ajak Anda ke Ancol untuk melihat suasana di sana.
Sudah ada jurnalis Kompas TV Dian Silitonga.
Tampak di layar ramai sekali di belakang Anda ini.
Sebagai salah satu tujuan utama warga Jakarta dan sekitarnya, seperti apa suasana Ancol hari ini?
Seperti yang Anda sebutkan tadi bahwa memang sejak pagi tadi ini sudah banyak sekali pengunjung yang datang ke wisata Ancol.
Dan seperti yang Anda katakan betul bahwa memang Ancol ini menjadi salah satu lokasi favorit warga.
Untuk menghabiskan waktu liburan bersama keluarga terutama di masa libur panjang saat ini.
Akan ajak Anda untuk ngobrol dengan salah satu pengunjung di Pantai Ancol.
Ini ada Mbak siapa? Halo Mbak, boleh ngobrol sebentar?
Oke, Mbak Ulia ini datang dari mana dan liburan sama siapa aja, Mbak?
Mbak, kenapa sih jauh-jauh dari Cibubur memilih untuk liburan di Ancol?
Karena dekat dari rumah ya, terus sudah biasa liburan ke sini juga sih, Mbak.
Biasa liburan ke sini, alasannya kenapa nggak memilih wisata lain?
Memang apa yang berbeda atau kegiatan?
Emang kita nyaman aja sih di sini.
Anak-anak suka pada main pasir sih biasanya, sukanya kayak gitu.
Oke, ada yang berbeda nggak dengan suasana di Ancol tahun ini?
Soalnya kan sekarang untuk masuk ke pantainya sekarang tidak bisa memakai kendaraan bermotor.
Cuma sekarang harus pakai kayak bus gitu sih biasanya.
Oh, jadi kalau pakai kendaraan bermotor harus diparkir di lokasi tertentu ya, Mbak?
Baru jalan kaki atau pakai bus suara.
Nah, tapi kalau untuk suasana pantainya sendiri, ini ada yang berbeda nggak?
Ya, kalau yang saya lihat dari pantainya mungkin airnya agak sedikit kotor ya Mbak ya.
Biasanya kan saya ke sini nggak terlalu, karena mungkin suasana Lebaran ya, jadi mungkin agak kotor airnya.
Oke Mbak, biasanya kalau ke Ancol apakah hanya ke wisata pantainya saja atau ada wahana lain juga yang jadi di list untuk didatangi?
Biasanya untuk keluarga saya paling ke Dufan sih biasanya gitu.
Cuma kalau saya anak-anak lebih ke sini karena suka main pasir gitu.
Terima kasih Mbak Aulia sudah bercerita di Kompas TV.
Nah, kalau untuk di momen Lebaran tahun ini, Ihsan, memang pengelola Ancol ini menerapkan aturan baru.
Yakni bagi pengendara motor atau yang membawa kendaraan ini disediakan area parkir.
Jadi memang tidak boleh melintas ke area pantai supaya mengantisipasi kemacetan.
Jadi nanti warga yang ingin atau mobilitas pengunjung di kawasan Ancol ini bisa berjalan kaki.
Atau bisa memanfaatkan fasilitas bus Warawiri dan juga kereta satu-satu tentu saja.
Supaya pengunjung tidak terjebak macet dan supaya bisa memaksimalkan waktu berlibur bersama dengan keluarga.
Nah, di tahun ini Ancol juga mengangkat tema Festival Raya Kemenangan.
Jadi ada beragam kegiatan dan juga hiburan yang disediakan.
Salah satunya nanti sore ini akan ada live music yang menampilkan musisi The Massive.
Yang tentu nanti akan.
Yang tentu nanti akan memeriahkan liburan para pengunjung di wisata Ancol.
Nah, sampai dengan siang hari ini jumlah pengunjung sudah lebih dari 37.
Tentu angka ini akan terus meningkat karena seperti yang Anda sampaikan.
Pihak Ancol mengatakan bahwa jumlah puncak pengunjung ini akan masih terjadi hingga hari Sabtu 13 April mendatang.
Dian Silitonga melaporkan langsung kondisi liburan Lebaran di kawasan Pantai Ancol.